Kesepakatan Verizon mencaplok Yahoo akankah menjadi akhir perjalanan raja mesin pencari di era 90-an tersebut?
Akan seperti apa Yahoo di tangan Verizon?
Selamat tinggal Yahoo. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat terlebih dahulu bagaimana data berikut.
Saya yakin Anda sangat dekat dengan Yahoo, tapi mungkin Anda agak samar-samar dengan nama Verizon.
Saya akan coba dekatkan isu ini kepada Anda bahwa Yahoo yang pada tahun 90-an.
Pasti pakai Yahoo Messenger pernah pakai atau email Yahoo juga pasti pakai.
Atau mungkin dulu search engine-nya sebelum ada Google pasti pakai Yahoo.
Dan ternyata saya akan ke slide berikutnya untuk mengatakan pada Anda bahwa akhirnya.
Bahwa pada akhirnya setelah rumor beberapa waktu terakhir.
Yahoo akan jual ataupun juga akan menjual aset ataupun core asetnya kepada pihak-pihak tertentu.
Akhirnya terjawab sudah.
Siapa yang memenangkan tersebut ternyata?
Kita lihat bagaimana Adams begitu getol untuk mendekati setelah ini pertarungan ataupun juga perebutan saham Yahoo antara tiga perusahaan teknologi.
Bill Gates tampaknya juga mencoba untuk mengakuisisi Yahoo dan ternyata yang memenangkan perebutan tersebut adalah Verizon.
Dan angkanya menurut saya tidak terlalu mahal.
Amerika, lebih dari 60 triliun rupiah, meskipun buat sebagian orang angka ini sangat besar.
Tapi bila dibandingkan tawaran misalnya Microsoft.
Jadi Microsoft itu sesungguhnya pada slide khusus nanti saya akan membahas pernah menawar Yahoo dengan harga 10 kali lipatnya.
Dan ternyata pada saat itu Yahoo mengatakan no dibeli oleh Microsoft, padahal harganya pada saat itu adalah 10 kali lipat lebih mahal.
Ini pesannya bagi Anda.
Hati-hati dalam menolak sebuah tawaran.
Kalau lebih mahal dan Anda mendapatkan jauh lebih murah, betapa menyesalnya Anda.
Tapi ini menjadi sebuah momentum penting untuk Yahoo.
Karena setelah tahun 2012 Marissa Mayer masuk ke dalam, memang dibutuhkan sebagai salah satu juga CEO perempuan.
Yang memang mendapatkan Yahoo dalam kondisi mismanagement, kemudian dengan kerugian yang sangat besar.
Tidak mudah memang untuk mayor.
Mayer mencoba memang untuk bangkit dengan.
Membeli tumbler misalnya lebih dari 1 triliun rupiah.
Tapi ternyata itu tidak cukup kuat untuk mengangkat performa Yahoo.
Dan kita lihat untuk.
Kalau Lowell McAdams adalah merupakan CEO Verizon yang tampaknya memiliki sebuah misi khusus.
Mengapa akhirnya Verizon mengakuisisi, membeli Yahoo dengan harga 4,8 miliar dolar Amerika?
Kita akan ke sana.
Selanjutnya saya akan membahas apa yang akan dilakukan oleh.
Verizon terhadap Yahoo setelah membeli dengan harga fantastis.
Kita lihat bahwa nantinya sebelumnya pada kurang dari setahun yang lalu.
Sesungguhnya Verizon juga sudah mengakuisisi AOL.
Kemudian juga bersama dengan Huffington Post.
Dan ini juga merupakan salah satu perusahaan di bidang teknologi.
Tapi nantinya Verizon tampaknya akan melakukan sesuatu yang disebut dengan.
Oke, ini adalah sebuah perluasan bisnis.
Diversifikasi yang akan dilakukan.
Apa perluasan bisnis yang dimaksud?
Selama ini memang Verizon sangat.
Merajai untuk nirkabel.
Hanya di nirkabel.
Dan nanti mereka akan masuk ke sebuah.
Perusahaan trading advertising.
Jadi ada namanya periklanan.
Membidik yang namanya.
Anda sudah sangat dekat dengan ini.
Iklan online adalah yang saat ini begitu masif.
Disasar oleh Mark Zuckerberg.
Yang saat ini bermain dengan Facebooknya.
Begitu lincah mengakuisisi beberapa hal.
Tujuan akhirnya adalah iklan online.
Karena memang mayoritas masyarakat dunia saat ini menggunakan mobile device.
Nanti saya akan lebih spesifik ke sana.
Tapi intinya mereka akan melakukan diversifikasi dengan membidik iklan online.
Dan apa yang akan berpengaruh?
Ini adalah beberapa pelayanan yang bisa Anda dapatkan dari Yahoo.
Mungkin beberapa Anda masih menggunakan.
Kemudian ada Flickr.
Tumblr adalah terakhir yang diakuisisi oleh Yahoo di masa kepemimpinan Mayer.
Tapi yang paling menarik adalah.
Ketika Anda berbicara mengenai mesin pencari.
Apa yang pertama kali ada di ingatan Anda?
Apakah Anda akan ke Yahoo atau Google?
Tidak ada namanya Mbah Yahoo.
Tapi itu menjadi sebuah sinyal.
Betapa Yahoo sudah sangat ditinggalkan sebagai mesin pencari.
Padahal, tahukah Anda?
Pada tahun 90-an.
Yahoo adalah pionir untuk mesin pencari.
Tapi mereka terlalu lama berada di zona nyaman.
Mereka tidak peduli dengan inovasi perusahaan-perusahaan serupa yang muncul belakangan.
Ternyata akhirnya saat ini.
Menyalip pergerakan ataupun juga kinerja mereka.
Tapi yang menarik dalam akuisisi yang dilakukan oleh Verizon tersebut.
Ternyata ada beberapa saham yang tidak dijual.
Ada beberapa yang tidak dijual.
Itu tidak dijual.
Kemudian ada juga Yahoo Japan.
Jadi Yahoo tampaknya.
Tampaknya masih memiliki sebuah misi kecil.
Yang dia simpan di samping.
Dia harus menyerah pada keadaan.
Dengan.
jadi kalau anda mencari
Ataupun juga core asset yang dimiliki oleh Yahoo.
Bagaimana rumors di pasar?
Sehingga akhirnya bisa mengangkat performa saham Yahoo.
Dan menghasilkan sebuah deal bisnis.
Dengan angka 4,8 miliar dolar Amerika.
Bahwa pada bulan Februari.
Yahoo sepanjang year on year.
Mencapai titik terendahnya.
hanya dalam waktu satu dua tiga empat lima
Bulan saja.
Bisa melesat hingga 38,32 dolar Amerika.
Nyaris atau bahkan lebih dari 10 dolar Amerika.
Hanya dalam 5 bulan.
Untuk pemegang saham Yahoo.
Artinya rumors penjualan Yahoo dimakan oleh pasar.
Sehingga pasar begitu mengakumulasi saham mereka.
Terus melakukan aksi beli.
Karena mereka tahu akan mencapai titik ini.

Apakah ini juga mengangkat performa?
Dari pergerakan saham Verizon.
Tidak jauh berbeda.
Bagaimana angkanya juga naik cukup signifikan.
Titik terendah secara year on year.
Adalah pada sekitar.
Di 40,93 dolar Amerika per unit saham.
Dan kita lihat selanjutnya.
Angkanya menjadi 55,87 dolar Amerika per unit saham.
Dan selisihnya 55.
Jadi ada kenaikan sekitar 15 dolar Amerika per unit saham.
Ini angka yang sangat menjanjikan.
Maka para pemilik saham.
Saya bawa Anda ke sini.
Slide terakhir yang saya punya.
Lini masa perusahaan teknologi.
Saya coba akan menjelaskan.
Secara sangat sederhana.
Kita semua bisa sama-sama memahami.
Perusahaan korporasi teknologi.
Tidak lain tidak bukan.
Akibat doyannya kita menggunakan.
Fasilitas produk yang mereka.
Yahoo merupakan pionir.
Sebagai mesin pencari.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh empat
4 tahun kemudian.
Yang saat ini di bawah Alphabet Corp.
Sama-sama mesin pencari.
Dan ketika itu.
Yahoo sudah jauh lebih populer.
Ketika Anda akan di depan desktop.
Di depan PC.
Mungkin saat itu ada warnet ya.
Saat ini juga masih ada warnet tampaknya.
Kalau misalnya Anda ditanyakan.
Dengan bangga akan menyebutkan.
Dengan akhiran belakang.
Pada saat itu.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Bagaimana perkembangan Google.
Tidak hanya itu.
Ada yang menarik.
Pada tahun 2000.
Yahoo sempat berniat.
Jadi pada saat itu.
Artinya masih sangat.
Kalau Yahoo memang.
Niatnya untuk membeli Google.
Pasti harganya akan sangat murah.
Yahoo tidak jadi membeli Google.
dan kemudian pada tahun dua ribu empat
Sebuah media sosial.
Anak muda yang saat ini.
Menjadi salah satu orang.
Dan kita lihat selanjutnya.

ada lagi yang menarik
Ada lagi.
Apa sih sebenarnya?
Sehingga produk-produk teknologi.
Kemudian juga mesin pencari.
Begitu membuat orang.
Mempermudah kehidupan orang.
Pada tahun 2000.
Diikuti oleh Samsung.
Dan lain sebagainya.
Sehingga mereka terus.
Ada di belakang.
Mereka tidak mau.
Dan dengan adanya.
Smartphone yang Anda punya.
Orang tidak perlu lagi.
Duduk di depan desktop.
Dan tidak hanya itu.
Sudah menjadi salah satu.
Ataupun juga memasarkan.
pada tahun dua ribu delapan
Bisa jadi tepat.
Atau bisa jadi.
Ketika Anda menolak.
pada tahun dua ribu delapan
Dari sebuah perusahaan teknologi.
Jangan pernah merasa.
Saat ini adalah.
Dengan.